Ke informasi lain, Kementerian Kominfo kembali mengirimkan surat peringatan kedua kepada Facebook.
Dalam SP2 itu, Kemenkominfo kembali meminta kejelasan terkait dugaan penyalahgunaan data pengguna oleh pihak ketiga.
Sejauh ini diduga ada 1 juta data pengguna Facebook di Indonesia yang disalahgunakan.
Di antaranya oleh Cambridge Analytica serta aplikasi lainnya.
Jika sampai teguran ketiga tidak diindahkan, maka Kemenkominfo bisa saja memblokir aplikasi Facebook di tanah air.
Seharusnya pada Rabu siang ini, pihak Facebook Indonesia memenuhi panggilan rapat dengan DPR.
Namun pihak Facebook tidak hadir dan meminta penjadwalan ulang.
Pihak DPR sendiri juga akan meminta pertanggungjawaban Facebook atas kebocoran data ini.